3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Alhamdulillah aku kenyang, Mas.
Kita ketemu Sumarno.
Jangan sampai Sumarno pergi duluan sebelum menerima surat itu.
Tapi sebelum itu aku mau dengar kamu ngomong kita tadi lagi dong.
Kamu mau dengar?
Sekarang biar semua orang tahu di sini.
Tapi mereka nggak punya bukti apa-apa kan?
Semua aman kan, Elsa?
Tukang ojek yang harusnya jadi saksinya Mbak Andin 4 tahun yang lalu.
Dia ada di sini.
Dia kerja di perusahaannya Aldebaran.
Dan tadi aku dengar.
Dia mau dipanggil sama polisi.
Terus apa yang akan kamu lakukan?
Ya kalau misalkan Sumarno dipanggil, ya pasti hidup aku hancur, Mas.
Semuanya pasti bakal berantakan, Ma.
Tapi mama tenang aja, Ma.
Aku akan berusaha gimana caranya supaya Sumarno nggak ngomong sama polisi.
Kamu mau ngapain?
Kamu mau berbuat apa, Sa?
kamu mau bikin evan yang laps pu

molot menu ini ga ada intinya
Aku

Apa pun yang akan kamu lakukan nanti.
Kalau sampai ada apa-apa.
Mama gak akan bisa bantu kamu lagi.
Aku juga gak mau, Ma.
Tapi aku harus berbuat apa?
Jangan celakai orang lain lagi.
Alhamdulillah aku kenyang, Mas.
Ini kita langsung ke kantor saya ya.
Kita ketemu Sumarno.
Jangan sampai Sumarno pergi duluan sebelum menerima surat itu.
Tapi sebelum itu aku mau dengar kamu ngomong kita tadi lagi dong.
Kamu mau dengar?
Sekarang, biar semua orang tahu di sini.
Tapi nanti ya di rumah ya.
Sekarang masuk dulu.
Habis terima telepon dari kantor.
Alhamdulillah. Nino.
Sebenarnya ada yang ingin aku tanyakan ke mama.
Kalau memang mama pembunuhnya.
Kenapa baru sekarang mama mengakuinya?
Kenapa nggak dari dulu, Ma?
Mama takut sekali masuk penjara.
Mama gak mau.
Elsa yang disalahkan.
Mama juga gak mau kalau Elsa masuk penjara.
Pelakunya itu adalah mama.
Mama takut sekali.
Mama sadar kalau mama sudah mengorbankan Andin?
Andin dipenjara bertahun-tahun, Ma.
Bahkan sampai aku juga berpikir.
Kalau Andin yang bersalah.
Rumah tangga aku dan Andin juga hancur.
Emang itu kenyataannya?
Kenapa mama kamu gak
emang itu kenyataan
Kamu itu suami aku.
Bisa-bisanya kamu ngomong soal pernikahan kamu sama Mbak Andin di depan aku.
Emang kamu tuh gak punya apa perasaan sedikit pun untuk menghargai perasaan aku kayak gimana?
Menghargai perasaan kamu, apa kamu sadar?
Gimana perasaan aku sekarang?
Gara-gara pembunuhan itu.
Aku, Andin, rumah tangga aku.
Adalah korban dari semua ini.
Aku tunggu di mobil.
Aku susul Nino ya.
sekarang aku pulang ya
Aku pikir pengorbanan aku akan membuat Elsa lebih bahagia.
Tapi ternyata tidak.
Elsa tidak bahagia.
Semua tidak bahagia.
semua tidak bahagia
Aku